Sepekan terakhir, sebuah video beredar dugaan beras Bulog stabilisasi pasokan dan harga pangan atau SPHP terbuat dari plastik. Iya. Ini yang.
Dalam video, warga yang disebut berada di kota Binjai, Sumatera mengaku heran dengan beras Bulog yang memantul di lantai layaknya bola karet.
Tentu isu beras plastik atau beras sintetis ini membuat resah masyarakat.
Dinas Ketahanan Pangan, Peternakan, dan Perikanan Kota Medan, Sumatera Utara langsung turun tangan melakukan sidak toko beras untuk memastikan beras yang beredar aman dikonsumsi masyarakat.
Isu beras Bulog adalah beras plastik atau sintetis tidak hanya membuat gusar masyarakat.
Perum Bulog yang saat ini tengah melakukan impor jutaan ton beras untuk menurunkan harga beras akhirnya merespons.
Direktur Utama Perum Bulog Budi Waseso meminta pelaku penyebaran
Budi juga heran dengan isu beras plastik karena hal itu tidak mungkin.
Terlebih harga plastik saat ini lebih mahal ketimbang beras.
Ada beras Cina beracun, ya kan? Ada lagi yang beras plastik dari Cina.
Beras sama plastik itu mahal plastik.
Jadi nggak masuk akal.
Nah, ini kan upaya-upaya kelompok-kelompok tertentu yang mendiskreditkan pemerintah.
Lebih lanjut soal beras plastik, Kepala Pusat Karantina Tumbuhan dan Keamanan Hayati Nabati, Andi Muhammad Adnan memastikan.
Kualitas beras impor sudah melalui proses pemeriksaan, tidak hanya dilakukan di negara pengekspor beras, namun juga di Indonesia.
Undang 21 tahun 2019 dan PP 29 tahun 2023 pasti dilakukan pemeriksaan.
Pertama, ada dua tahapan sebenarnya, yaitu pemeriksaan administrasi dan pemeriksaan kesehatan.
Bahkan ditambah dengan keamanan pangannya.
Fenomena El Nino yang melanda Indonesia membuat prediksi produksi beras dalam negeri meleset.
Beberapa negara juga menutup keran ekspor beras ke Indonesia.
India dipastikan tidak akan mengekspor beras ke Indonesia sampai waktu yang belum bisa ditentukan.
Namun Tiongkok telah memberikan komitmen untuk mengekspor 1 juta ton beras ke Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.